Politik identitas itu disampaikan oleh orang-orang yang tidak punya rekam jejak prestasi.
Pak Ganjar menampilkan spiritualitas sebagai negara yang menjalankan Pancasila dengan sebaik-baiknya.
Sehingga tidak ada rekam jejak sedikit pun politik identitas dari Pak Ganjar dan juga PDI Perjuangan.
Kami Partai Nasionalis Soekarnois yang menjadikan sila ketuhanan menyatu dengan sila kemanusiaan, kebangsaan, musyawarah, dan juga berjuang untuk keadilan sosial.
Itu merupakan hal yang mencerminkan spiritualitas kita sebagai bangsa.
Ajakan yang baik, dan menurut saya ya itu sama sekali tidak ada kaitan dengan politik identitas.